Beberapa hari terakhir dan juga hari ini, Monas sepi dari Delman.
Delman menghilang dari kawasan wisata murah ibu kota ini karena diduga ada penyakit menular.
Yang menyerang puluhan kuda yang dipergunakan sebagai delman.
Dan inilah suasana Taman Monas Kamis pagi.
Puluhan delman yang biasanya siap mengantar wisatawan berkeliling Monas hilang.
Sebelumnya sekitar 28 ekor kuda yang beroperasi sebagai delman di kawasan itu ditemukan sakit.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pun memerintahkan semua kuda yang sakit dipindahkan.
Untuk mendapat perawatan intensif agar tidak membahayakan kesehatan pengunjung.
Untuk area Monas. Sebenarnya seminggu yang lalu lah. Tapi masih ada satu dua mah. Satu dua masih ada. Masih ada. Karena dengar-dengar ada apa? Ada terjangkit virus, virus penyakit itu. Pemeriksaan kurang lebih 2 minggu yang lalu lah.
seperti ada pemeriksaan ya
Semua andong dimasukin di area Pati 3 Gambir, tentunya situ dicek kesehatannya. Oh gitu. Untuk kuda-kudanya.
Nah, setelah itu baru nggak ada tuh ya.
Setelah itu baru nggak ada.
Khawatir lah, kan para pengunjungnya juga datang ke sini buat wisata gitu.
Kena kayak gitu ya kasihan juga.